Bank Dunia mengumumkan pemberian pinjaman sebesar 1 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 15 triliun rupiah kepada pemerintah Indonesia.
Dana tersebut digunakan untuk rekonstruksi di daerah-daerah bencana termasuk di Lombok dan Sulawesi.
Pendanaan akan disesuaikan dengan permintaan pemerintah.
Pinjaman juga akan disertakan dengan hibah senilai 5 juta dolar Amerika Serikat.
Untuk bantuan teknis pasca bencana.
Paket pinjaman ini salah satunya mencakup dana transfer tunai untuk 150 ribu keluarga miskin.
Terkena dampak bencana dengan jangka waktu 6 bulan sampai 1 tahun.
Penguatan sistem perlindungan sosial dan perlindungan kerusakan jangka panjang.
Dengan adanya bencana alam yang terjadi secara terus-menerus.
Mungkin di daerah yang berbeda bentuknya bisa berbeda-beda.
Namun Indonesia memiliki potensi untuk terus menghadapi bencana alam.
Dan oleh karena itu kita perlu untuk.
Mengelola dan memiliki policy yang lebih baik.
Salah satunya adalah dalam bentuk manajemen dari bencana-bencana yang terjadi dan financingnya.